Dengan kawalan sejumlah orang, Ketua Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang.
Tiba di Mabes Polri Jakarta Senin siang pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Panji Gumilang diperiksa selama 8 jam sebagai saksi terlapor dan dicecar 26 pertanyaan.
Termasuk unggahan video yang beredar.
Menurut Dirtipidum Bareskrim Mabes Polri, Panji Gumilang telah mengakui kebenaran terkait video yang diunggah.
Selain Panji Gumilang, terdapat 4 orang saksi dan 5 orang ahli yang diperiksa.
Sehingga Dirtipidum Bareskrim Mabes Polri meyakini terdapat perbuatan pidana dalam perkara ini.
Berdasarkan gelar perkara yang telah dilakukan, kasus ini resmi dinaikkan ke tingkat penyidikan.
Ini adalah kita harus taat hukum. Bagaimanapun juga kita melaksanakan proses hukum sesuai dengan aturan yang berlaku.
Namanya penyelidikan ya kita laksanakan sesuai aturan penyelidikan.
Tentu saja setelah naik sidik kita juga ada upaya-upaya paksa yang akan kita laksanakan.
Usai proses pemeriksaan di Bareskrim Polri, Panji Gumilang beberkan beberapa pertanyaan penyidik kepada awak media.
Saya sudah beri jawaban kepada Bareskrim. Ditanya tentang riwayat hidup.
Keduanya ditanya, pernahkah?
Panji Gumilang berurusan dengan hukum, dijawab pernah.
Saya pernah dihukum 10 bulan.
Pemanggilan Senin ini memang ditujukan untuk menggali keterangan dan klarifikasi terkait tuduhan yang dilayangkan Forum Advokat Pembela Pancasila pada Panji Gumilang.
Panji diduga dengan penistaan agama terkait beberapa hal termasuk menyebut Al-Quran bukan sebagai firman Tuhan.
Melainkan karangan Nabi Muhammad SAW.
Tim Liputan CNN Indonesia.